Kabupaten Bantul, Daerah Istimewa Yogyakarta menyimpan kuliner nasi pecel legendaris yang berdiri sejak tahun 19.
Namun bukan hanya 9 jenis sayur bersaus kacang saja yang disajikan dalam sepiring nasi.
Tapi ada hidangan tambahan lain yang melengkapi kenikmatannya.
Kalau menyebut nama Mbah Warno di Yogyakarta terkenal dengan nasi pecel Mbah Warno.
Namun yang terkenal tidak hanya nasi pecelnya saja, namun juga hidangan pendampingnya, yaitu belut.
Bu, nasi pecel belut satu.
Sejak Mbah Warno meninggal beberapa tahun lalu, warung ini sekarang dikelola anaknya.
Lalu berapa harga nasi pecel belut ini?
Lele ya sama 8.000. Belut sak porsi 20. Koro gembus 1.000, tahu 3.000. Gorengan 1.000. 4 kg belut yang disiapkan tiap hari bisa habis dalam waktu 3 jam saja.
Paling saya suka belut crispy-nya karena saya suka itu karena gorengnya kering sih, nggak basah.
Jadi teksturnya kering, jadi membuat kalau dimakan itu lebih renyah, crispy, lebih enak lah pokoknya kalau saya.
Tak hanya nasi dengan belut.
Di sisi lain pinggir kota.
Yogyakarta yaitu Sleman juga punya nasi pecel lauk ikan air tawar yang tak kalah kondangnya.
Bu Ahmad mulai berjualan kuliner ini pada 1989 saat masih berusia 20-an tahun.
Ini adalah warisan ibunya Mbah Bongso yang sudah berjualan hidangan yang sama sejak sebelum Indonesia merdeka atau sekitar tahun 1930-an.
Demi menjaga cita rasa, Bu Ahmad bahkan sempat mencari ikan wader hingga luar kota.
Salatiga itu terus saya nyari sana ketemu itu terus saya itu sampai naik motor itu berdua.
Itu sama bapaknya toh itu goncengan, terus waktu itu belum ada mobil di sini tuh, pakai motor.
Menurut ahli gastronomi Minto Harsono, nasi pecel dan ikan air tawar dinilai mempunyai kombinasi kenikmatan yang pas.
Ikan di darat itu apakah itu gabus, apakah itu wader, itu lebih gurih.
Kemudian dikombinasi dengan ada gula karena bumbu pecelnya, kemudian itu berarti agak manis, kemudian ditambah agak pedas.
Saya kira itu suatu kombinasi kalau di dalam organoloptik tesnya masuk.
Minto menambahkan pecel sudah dikenal sebagai makanan rakyat jelata sejak abad ke-19.
Hendrawan Setiawan.
Daniel Yuwantoro, Daerah Istimewa Yogyakarta.